Jadi antara perkara Buniani dengan perkara terpidana Ahok ini adalah dua delik yang berbeda sebetulnya.
Kalau Buni Yani adalah masalah ITE, sedangkan Ahok ini adalah masalah ujaran penodaan agama.
Jadi ini berbeda, berbeda ya, berbeda.
Walaupun ada pertimbangan di Majelis Hakim PN Ahok yang tidak menyatakan tidak hubungannya, itulah yang kita pegang.
Dan tidak ada fakta baru yang dikemukakan di memori PK mereka itu tidak ada.
Tapi dari ITE-nya itu menyebabkan akhirnya dinilai menodai agama itu yang di material yang dikeluhkan dari Oh enggak.
Pokoknya itu berbeda, deliknya berbeda itu Mbak ya.
Deliknya berbeda sama sekali ya antara Buni Yani dengan Ahok ini.
Ya. Tanggapannya dari bahwa akibat dari apa yang dilakukan Buni Yani itu yang kemudian menjadi salah paham. Coba, coba nanti coba. Ini.
Ini tidak ada kaitannya dan pembuktian tidak ada, tidak ada, ya, tidak ada.
Karena buktinya beda-beda, ya, alat buktinya berbeda-beda ya.
Ya, kita menanggapi dari 5 poin yang ada di mereka kupas itu.
Salah satu masalah kekhilafan, nggak ada kekhilafan di hakim.
Bagi kami hakim dari Majelis Hakim Pengadilan Utara yang memutus terpidana Ahok itu sudah benar.
Gitu. Putusannya, Pak?
Nanti di luar kami, yang jelas.
Menunggu waktunya berapa lama, Pak?
Nanti kita seminggu ini, sebelum seminggu ini nanti kami datang ke sini hanya untuk tanda tangan pengesahan untuk berita acara untuk diserahkan.
karena diserahkan ya
Ya. Dan rencananya
Dan rencananya akan dilakukan kapan, Pak, untuk hasilnya dari MA sendiri, Pak?
Nanti yang menyerahkan dari pengadilan sini.
Hanya kita nanti pemohon dalam ini adalah kuasa hukum terpidana Ahok dan kami termohon ya, Jaksa Kejaksaan Negeri Jakarta Utara, nanti kami diundang untuk memeriksa kembali antara ini.
Kemudian kami menandatangani berita acara.
Itu selesai, nah baru mereka baru memproses untuk dikirim ke.
Nanti MK yang memeriksa.
Boleh ditunjukin, Pak, itunya, Pak?
boleh ditunjukin pak
Kalau yang tentang kekhilafan hakim, menurut Bapak tidak ada kekhilafan hakim. Tapi kalau yang versus Buni Yani tanggapannya? Mungkin ya.
tapi kalau yang kasus buniani tanggapan ya
Nanti.
jadi kalau tentang
Silakan. Ya.
Di kasus Ahok, Ahok ini terbukti melakukan tindak pidana penodaan agama.
Sedangkan untuk di kasus Buniani, Buniani terbukti melakukan tindak pidana mengubah.
Mengunggah data elektronik yang bukan miliknya.
Nah, ini tidak ada satu hal yang sangkut pautnya.
Yang ini karena penodaan agama, yang satu karena ITE.
Kalaupun masalah penyebabnya mungkin silahkan kalaupun penasihat hukum berpendapat.
Maksudnya tanggapannya dari JPU atas poinnya?
Apa yang jadi dasar dalam pembuktian putusan itu sama sekali tidak.
Ada sangkut pautnya.
Jadi begitu di Buni Yani dipersalahkan karena ITE.
Itu adalah menyangkut unsur delik.
Ahok dipersalahkan karena penodaan agamanya.
Pembuktian di Buni Yani itu sama sekali tidak mengganggu pembuktian di tempatnya.
Demikian juga sebaliknya.
Pembuktian di tempat Ahok tidak mengganggu apa yang ada di Buni Yani.
Syarat di dalam undang-undang, syarat pengajuan PK.
Itu berdasarkan pasal 263 ayat.
Itu menjadi syarat pengajuan PK apabila ada dua putusan yang saling meniadakan.
Saling mempengaruhi apabila itu menjadi dasar putusan.
Misalnya, ternyata di dalam satu putusan Buniani ini mengganggu pembuktian di Ahok.
Atau sebaliknya, ada putusan di Ahok yang mengganggu dasar pembuktian di Bu Yani.
Nah, itu bisa jadi alasan mereka.
Ini tidak ada.
Tanggapan kita seperti itu.
Karena deliknya itu berbeda.
Jadi alat buktinya juga berbeda.
Itu aja intinya itu. Ya. Salah satu poinnya ya Pak.
salah satu poinnya ya pak
Di Ahok itu kan adalah satu rangkaian pidato.
Satu rangkaian pidato yang bukan anu itu dipetik sendiri sama Buni Yani.
Sehingga itulah yang dianggap sebagai delik daripada ITE.
terima kasih pak

lagi ada di match
kami yang akhir

sama berarti ya